Komitmen para peserta Liga Indonesia 1 terhadap sistem gelembung menjadi perhatian.
Setelah sejumlah klub menyatakan timnya terkena badai COVID-19.
Di sisi lain, PSSI menyatakan liga akan tetap berjalan.
Meski ada 19 pemain yang berasal dari 5 klub positif COVID-19.
Malam ini kami akan bahas bersama Sujarno, Direktur Operasional PT Liga Indonesia Baru.
Halo, selamat malam Pak Jarno, selamat malam Bu Akmal.
Selamat malam, salam sepak bola.
Salam sepak bola. Saya ke Pak Jarno dulu.
Selamat malam, Bung Akmal. Salam sepak bola, sehat selalu. Sehat selalu, terima kasih. Saya ke Pak Jarno dulu.
Pak Jarno, dari kasus COVID-19 yang terjadi ada 19 pemain dari 5 klub yang terkonfirmasi positif COVID-19.
Sejauh ini seperti apa investigasi dari PT LIB selaku operator liga?
Ya, terima kasih Mbak Dia. Terima kasih.
Pemirsa, perlu saya jelaskan juga terkait dengan perkembangan kompetisi BRI Liga 1 2021-2022.
Seperti apa yang diberitakan memang beberapa klub yang disebutkan tadi.
Ada beberapa pemain dan ofisial yang terkonfirmasi COVID.
Kemudian tentu sudah ada SOP kita, langkah-langkah yang kita lakukan.
Terkait dengan bagaimana menangani yang terkena COVID.
Nah, yang terkena COVID ini sudah dilakukan isolasi di
Yang sudah kita tunjuk di tempat terpisah dari yang lainnya.
Dan sudah ditangani juga bersama Satgas Covid PSSI.
Bersama sama juga dengan Satgas COVID daerah BNPB di sini.
Itu sudah ditangani, tentu dengan treatment-treatment sesuai dengan.
Apa yang menjadi prosedur di tempat isolasi.
Itu yang sekarang sedang ditangani dan rata-rata yang kena itu adalah.
Tanpa gejala, kemudian ada juga yang gejalanya ringan.
Itu yang sekarang kita tangani, tapi mau tidak mau memang harus dilakukan isolasi.
Sesuai dengan prosedur yang sudah ditetapkan oleh otoritas pemerintah dalam ini.
Itu yang sedang kita tangani sekarang, Mbak.
Apakah PT LIB melihat cerita atau latar belakang mengapa mereka tertular?
Bagaimana PT LIB memastikan bahwa anggota klub, baik pemain, ofisial, pelatih semuanya.
Menaati peraturan yang telah diberikan oleh PT LIB? Ya.
Ya memang begini, sebetulnya kompetisi BRI Liga 1 2021-2022 ini adalah.
Bagian daripada perjalanan panjang kompetisi liga di masa pandemi.
Kita tahu bahwa 2020 kompetisi dihentikan, kemudian kita merancang lagi di 2021.
Yang baru kemudian uji cobanya dengan Piala Menpora pada saat itu.
Dan Piala Menpora kita menerapkan.
Sistem semi bubble, katakan seperti itu, ada di empat tempat pada saat itu.
Dan itu berjalan, alhamdulillah berjalan bagus.
Dari modal Piala Menpora ini kita punya pengalaman bagaimana mengelola kompetisi di masa pandemi.
Yang sebelumnya tidak ada operator yang punya pengalaman untuk mengelola pertandingan sepak bola di masa pandemi.
Nah, dari modal Piala Menpora ini kemudian kita mengajukan lagi terkait dengan bagaimana kompetisi berjalan.
Kita ajukanlah kompetisi Liga 1, Liga 2.
Dan Liga 2 alhamdulillah sudah berjalan.
Dan Liga 1 kita buat 5 seri, seri 1 di Jabodetabek sudah berjalan bagus dengan sistem semi bubble yang sudah kita terapkan juga.
Dengan prokes yang ketat, dengan simulasi-simulasi.
Kemudian juga seri 2-nya di Jawa Tengah, Jogja juga seperti itu.
Seri tiganya juga kita laksanakan juga, di mana tiap seri ini ada masa jeda.
Dan sekarang berjalan seri 4 di Bali yang juga ada masa jeda antara seri 3, seri 4.
Bahkan juga ada jeda di FIFA Matchday seperti itu.
Nah, ini yang sedang berjalan. Nah,
Nah, ketika kemudian ada yang setiap saat kita lakukan PCR, H-1 sebelum pertandingan kita lakukan PCR, kemudian ada yang positif.
Ya kita lakukan langkah-langkah treatment yang sudah ditentukan.
Sambil kita melakukan tracing, tracking, bagaimana pelacakan terkait dengan dari mana asalnya, tentu ini koordinasi dengan Satgas COVID kita dan Satgas COVID daerah.
Itu yang kita lakukan.
Sekarang, Mbak, terkait dengan apa yang terjadi di kompetisi Liga 1?
Testing dan tracing dilakukan. Saya ke Bung Akmal.
Bung Akmal, ini kan setelah jeda kompetisi faktanya ada sejumlah pemain yang terinfeksi COVID-19.
Anda melihatnya bagaimana? Apakah ada aturan yang mungkin diduga dilarang sehingga dilarang oleh yang dilarang yang kemudian dilakukan oleh para pemain maupun anggota klub?
Kalau kita lihat misalnya sebenarnya seri 1 ketika digelar di Jabodetabek.
Kebijakan tentang protokol kesehatan sudah berjalan sangat bagus.
Di mana pemain hanya berinteraksi antara lapangan dengan hotel.
Tidak kemudian tidak bebas. Begitu juga seri.
Nah, kemudian agak kendor ketika COVID ini menurun di Indonesia, agak kendor mulai di seri ketiga.
Di mana para pemain bisa berinteraksi dengan relasi, makan di luar hotel.
Padahal di seri 1, seri 2 itu harus makan di hotel.
Tidak boleh keluar ke mana-mana. Nah, apa
Namanya kemudian bertemu dengan teman temannya, bertemu dengan orang yang di luar gelembung yang harusnya dijaga ya.
Ah, nambah lagi ketika di Bali semua bablas, saya melihatnya seperti itu.
Di mana para pemain habis tanding bisa refreshing ke pantai-pantai, kemudian bisa nyanyi bareng-bareng, bisa dari kafe ke kafe bertemu orang.
Ini yang kemudian menurut saya adalah kebijakan yang agak kendor.
Dan lalai ya menurut saya.
Baik itu LIB dalam menjalankan regulasi yang sudah disepakati bersama Satgas COVID, Menteri Kesehatan, Kemenpora, kemudian juga BNPB.
Plus juga klub yang tidak disiplin dalam menjalankan ini semua.
Kita tidak tahu kalau COVID itu bentuknya kan tidak jelas.
Jadi kapan dan di mana siapa yang akan kena kan kita tidak tahu.
Tapi ikhtiarnya dengan menjalankan disiplin protokol kesehatan ini menjadi sangat penting.
Menurut saya. Apalagi misalnya yang agak dilupakan menurut saya ketika di Bali adalah para pemain seperti ingin berlibur di Bali.
Kemudian menikmati aroma suasana Bali yang sangat luar biasa, hingga protokol-protokol kesehatan yang harusnya dijalankan seperti di seri 1 agak lemah.
Padahal pemerintah sudah jauh-jauh hari mengingatkan bahwa nanti kemungkinan di awal tahun antara Januari Februari akan ada peningkatan.
Orang yang terpapar COVID karena adanya virus baru Omikron.
Ini harusnya dijadikan bahan antisipasi untuk semua stakeholder bola yang terlibat di Liga 1 agar kemudian tidak terjadi hal-hal yang tidak diinginkan.
Walaupun kita bisa mengatakan bahwa ini kan semua takdir Tuhan.
Tapi langkah-langkah ikhtiar untuk mendisiplinkan protokol kesehatan ini yang menurut saya menjadi lemah dan harus dievaluasi kembali.
Termasuk kebijakan soal bubble to bubble, sistem gelembung.
Di mana seharusnya pemain ini hanya berinteraksi antara habitatnya di hotel, tidak ada kemudian orang di hotel itu berinteraksi.
Orang lain bisa keluar masuk dan sebagainya.
Dan tempat latihan serta lapangan. Kembali lagi ke hotel.
Gelembungkan seperti itu gitu. Seperti halnya misalnya kita contohkan bagaimana kemarin timnas di Singapura.
Kita sedikit saja melanggar peraturan dari regulasi pelaksanaan protokol kesehatan.
Maka ada sanksi yang beberapa kali kita kena.
Elkan Baggott kena, kemudian juga 4 pemain kita kena.
Saya tadinya berpikir ini juga diberlakukan di Bali.
Karena apa? Karena memang sudah jauh-jauh hari itu sudah disampaikan bahwa akan ada kemungkinan peningkatan penularan atau penyebaran COVID Omikron, jenis Omikron.
Nah ini Pak Jarno, ada komentar dari Bung Akmal bahwa di seri 1 yang diselenggarakan di Jabodetabek sudah ketat, sudah bagus.
Tapi ketika di seri 4 ada di Bali seakan-akan kendor begitu.
Ingin liburan dan PT LIB juga kendor. Apakah betul demikian?
Oke, terima kasih Bung Akmal atas koreksinya.
Jadi memang sebetulnya gini, tidak ada sebetulnya liburan di Bali, tapi mungkin soal kelalaian kemungkinan itu bisa terjadi.
Karena kita mengelola kompetisi ini durasi jangka panjang, waktu lama sampai nanti Maret, kemudian banyak orang seperti itu.
Itu kelalaian-kelalaian baik dari PT LIB.
Maupun klub itu bisa kita akui. Itu yang bisa kemungkinan terkait dengan sistem semi bubble-nya itu yang tidak berjalan secara ketat banget.
Nah, oleh karena itu ini juga menjadi pendapat Bung Akmal ini menjadi bahan evaluasi kita juga terkait dengan bagaimana pembenahan untuk keberlanjutan kompetisi ini.
Yang akan tentu akan kita benahi juga terkait dengan komitmen kita dengan klub-klub ini.
Termasuk klub klub juga bagaimana komitmen untuk bisa kompetisi ini berkelanjutan.
Kita baru saja juga tadi manajer meeting dengan para manajer, kita sampaikan evaluasi yang termasuk yang disampaikan Bu Amal, kita sampaikan seperti itu.
Kembali kepada ranahnya full bubble diakomodasi termasuk di stadion seperti itu.
Kita kembalikan ke sana, lebih perketat lagi sama-sama kalau ingin kita tetap melanjutkan kompetisi Liga 1.
Itu harapan kita, fakta integritas yang sudah kita tanda tangani bersama.
Antara PSSI, LIB dengan klub ini bisa kita betul-betul laksanakan dengan baik.
Itu yang sekarang menjadi evaluasi kita, Mbak Dea.
Pak Jarno, termasuk ini singkat saja, termasuk soal sanksi.
Ya, jadi begini, sanksi ini kan begini, kita sudah ada regulasi di pasal 52 regulasi PT BRI Liga 1 2000.
Kalau dia melanggar itu semua sebenarnya merugikan dirinya sendiri.
Termasuk sekarang contohnya misalnya.
Tentu ada sebab akibat, sebab melanggar kemudian berakibat kepada bisa terkena COVID misalnya seperti itu.
Nah, oleh karena itu kita sudah punya aturan juga regulasi yang mengatakan bahwa tentu merugikan klubnya ketika klubnya harus tidak bermain dengan pemain-pemain topnya misalnya seperti itu.
Bahkan kita sudah punya acuan juga, bahkan kemudian dalam kondisi extraordinary, kita bisa emergency meeting, bisa pertandingan itu juga.

Evaluasi di klub.
Termasuk juga LIB sendiri.
Mungkin juga lalai terkait dengan kendor melakukan pengawasan.
Belum melibatkan stakeholder yang secara menyeluruh seperti itu.
Itu juga kita akui.
Oleh karena itu, itu yang bagian selalu kita evaluasi.
Pada manajer meeting tadi sore yang kita laksanakan untuk kita sama-sama.
Membenahi. Baik, sudah.
Manager meeting dengan klub.
Dari PT LIB. Saya terakhir mau ke Bung Akmal.
Singkat saja karena waktu kita tidak banyak.
Rekomendasi Anda melihat.
Kasus COVID-19 yang ada di Liga 1?
Ya, mumpung ada Pak Jarno,
Sebagai direktur operasional pertama.
Saya juga ingin mengusulkan tentang.
Jam tayang pertandingan yang terlalu malam.
Karena ini kan bisa menurunkan juga.
Ketika imunitas pemain turun, ini juga akan.
Imunitas menjadi hal yang penting.
Di saat apa namanya spreading atau penyebaran.
Covid ini menjadi apa namanya menjadi.
Luar biasa saat ini.
Jadi saya juga minta kemudian.
Diambil kebijakan lagi bagaimana jam tayang.
Yang misalnya 20.45 waktu.
Indonesia Barat, artinya di sana jam 20.
Waktu Indonesia Tengah.
Kemudian bisa dievaluasi.
Sehingga kemudian masa istirahat pemain.
Menjadi cukup, sehingga imunitas mereka.
Juga menjadi bagus.
Tidak akan ada para pemain yang punya.
Apa namanya, terkena infeksi COVID-19 ini.
Karena memang fisiknya sangat bagus.
Tapi imunitas harus dijaga.
Yang kedua, ada dua pilihan memang.
Yang harus dilakukan terkait dengan.
Pelaksanaan kompetisi untuk tetap berlanjut adalah.
Pertegas kembali protokol kesehatan.
Termasuk pertegas kembali.
Yang sudah sangat bagus di seri 1.
Dan di Piala Menpora waktu itu.
Kemudian yang kedua pilihannya.
Adalah mungkin saja.
Kalau seandainya penyebarannya tidak bisa ditahan.
Semakin banyak para pemain yang terkena.
Mungkin usulan saya adalah.
Diistirahatkan sementara selama satu minggu.
Sampai menunggu COVID ini landai.
Untuk kemudian dilanjutkan kembali.
Karena hanya ada dua pilihan itu yang bisa diambil oleh sepak bola.
Karena memang kita menginginkan sepak bola.
Baik, baik. Ada dua rekomendasi dari
Save Our Soccer ya, ini adalah jam tayang.
Pertandingan atau jam pertandingan ini.
Jangan terlalu malam.
Kemudian juga tadi ada soal jeda.
Dikasih jeda terlebih dahulu.
Supaya tidak menyebar terlalu banyak.
Terima kasih para narasumber.
Kemudian ada Direktur Operasional PT Liga Indonesia Baru.
Bapak Sujarno, terima kasih sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Ya, terima kasih Mbak Dia.